Kita ke informasi lain, pelaku penghinaan terhadap Ibu Negara Iriana Joko Widodo akhirnya meminta maaf.
Selain mengaku telah membuat gaduh, postingannya tersebut menyebabkan rakyat Indonesia marah akibat ujaran kebencian.
Dodi Ikhwanto meminta maaf di Polrestabes Bandung Rabu petang.
Di mana ia juga meminta maaf kepada Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana terkait postingannya.
Selain membuat gaduh media sosial, pria berusia 21 tahun yang berstatus sebagai mahasiswa di salah satu universitas ini.
Juga menyebabkan rakyat Indonesia marah akibat ujaran kebencian yang diunggahnya.
Saya dengan rasa sangat menyesal telah membuat, memposting tentang hal tersebut dan telah membuat rakyat Indonesia marah.
Dan saya memohon maaf untuk hal tersebut dan saya menyesal. Mohon maaf untuk seluruh rakyat Indonesia yang merasa tersakiti hatinya.
Saya dan saya sampaikan kembali untuk memohon maaf kepada Presiden dan Ibu Negara.
Pasca penangkapan tersangka pelaku ujaran kebencian yang menghina Ibu Negara Iriana Joko Widodo,
Rumah orang tua Dodik Ikhwanto Rabu siang sepi dari aktivitas.
Di rumahnya hanya ada pembantu rumah tangga yang menyebut penghuni rumah sedang pergi.
Tempat tinggal Dodi Ikhwanto.
Tersangka ujaran kebencian terhadap ibu negara terletak di Jalan Jepang, Kecamatan Alang-Alang Lebar, Palembang.
Rumah tersebut sepi dari aktivitas karena pagar dan pintu depan terkunci.
Hanya lampu depan terlihat masih menyala.
Di pintu samping sedikit terbuka dan ketua rukun tetangga setempat sempat memanggil penghuni rumah.
Seorang pembantu rumah tangga keluar dan menyampaikan bahwa majikannya tidak ada di rumah.
Dodi Ikhwanto ditangkap tim Cybercrime Polresta Bandung Senin malam.
Karena diduga menjadi pelaku ujaran kebencian yang menghina ibu negara Iriana Joko Widodo.
Ia mengunggah foto Iriana Joko Widodo yang mengenakan jilbab dan memberi kalimat tak senonoh.
Melalui akun Instagram @wargabiasa.
Postingan tersebut kemudian dilaporkan putra Presiden Joko Widodo Kaesang Pangarep ke Polresta Bandung.
Menurut ketua rukun tetangga setempat, Dodi merupakan bungsu dari empat saudara pasangan Joremi dan Yuswani.
Dodi dikenal bergaul baik dengan tetangga.
Dan taat beribadah, bahkan sering mengumandangkan azan di masjid dekat rumahnya.
Yang saya ketahui, kebetulan saya ketua RT 11 RW 03 ini, warga saya itu, apalagi khususnya anak saudara Haji Juremi yang bernama Dodi Ikhwan ini.
Kehidupan sehari-harinya itu kami anggap di sini baik.
Karena dia aktivitas di masjid, sering melaksanakan azan.
Untuk hari-hari besar Islam, kemudian untuk sehari-hari dia kami nilai kehidupan di sini dia khususnya baik.
Itu yang kami ketahui sebagai warga di kompleks ini.
Namun Anas sedikit menyayangkan pada saat dilakukan penangkapan.
Aparat tidak mengajak ataupun memberitahu ke perangkat setempat sehingga banyak warga yang bertanya-tanya.
Selain menangkap Dodi, petugas kepolisian juga mengamankan satu unit telepon seluler.